Teman yang mana itu?
Pak, janganlah banyak tanya.
Bapak ini mau tahu saja.
Ini urusan anak muda, biar saja Roman pergi.
Ah, kowe itu.
Janganlah selalu kau manjakan anak kau itu.
Aku khawatir dia nanti terlibat dengan pergaulan yang salah.
Pak, Oman kita ini bisa jaga diri.
Bapak ingat kan, dia ini murid berprestasi.
Dan Oman juga kan masuk tim inti dari turnamen volley.
Kok mama sama Roman ya?
Tolong rahasiain masalah yang tadi ya sama Wulan.
Untuk sementara waktu aja kok.
Nanti kalau waktunya udah tepat.
Tante pasti akan ngasih tau Wulan ya.
Mama perginya sama Tante Ulfa.
Kenapa sekarang sama Roman?
Yaudah kalau gitu kita pamit ya, Tante.
Iya, samperin ah. Tunggu.
Pantes kau semangat kali ya nganter si tante ini.
Rumah si Pipi Bakpao rupa ini ya.
Kalian kok bisa bareng?
Kata Mbak Na, Mama pergi sama Tante Ulfa.
Tapi kok sekarang malah bareng lo dan lo?
Iya, Mama tadi emang pergi sama Tante Ulfa.
Kebetulan mama ketemu sama Roman.
Terus dia nawarin untuk nganterin pulang deh.
Roman itu baik ya.
Jelas baik, Tante, jelas. Ada maunya.
Kau bisa diem gak?
Diem kau. Ah.
Roman bisa banget sih ambil hatinya mama.
Ini berarti mama ngerestuin hubungan gue sama Roman.
Tinggal tunggu restu papa deh.

Semoga Tante Tiana secepatnya terus terang.
semoga tante tiana secepatnya terus teronmen
Gue gak tenang nyimpen rahasia ini dari Wulan.
Jadi pulang nggak nih?
Jangan sampai berubah jadi obat nyamuk aku di sini ya.
Kamu bisa diem gak?
Kalau gitu kita beneran pamit ya, Tante.
Iya tante, sekali lagi tante.
Misi. Udah apa pipi bapau.
Tiana makin jauh sama aku.
Bukannya Tiana sama Andika itu nikahnya.
Baru 1,5 bulan.
Kok usia kandungannya udah.
Akhirnya bisa ngedate juga sama si pacar.
Mau ke mana kau?
Aku mau ngerayain.
Terpilihnya aku menjadi tim inti turnamen volley, Pak.
Teman yang mana itu?
Janganlah banyak tanya.
Bapak ini mau tahu saja.
Ini urusan anak muda.
Biar saja Roman pergi.
Janganlah selalu kau manjakan anak kau itu.
Aku khawatir dia nanti terlibat.
Dengan pergaulan yang salah.
Oman kita ini bisa jaga diri.
Dia ini murid berprestasi.
Oman juga kan masuk.
Ya sudah, kasih kepercayaan saja.
Pada anak kita.
Sudahlah kalau begitu.
Tapi kau jangan bawa motor dulu ya.
Sampai tangan kau itu benar-benar sembuh.
Jam 6 sudah balik kau.
Sekarang saya sudah jam 4.
Iya sudah jam 9 lah, Pak.
Ya, bolehlah.
Kalau gitu aku pamit ya.
Nah, begitu dong, Pak.
Oman itu kan anak laki-laki.
Jangan samakan dengan anak perempuan seperti Yola.
Kalau Bapak atur Yola ya tak apa.
Aduh, jangan, Pak, biar saja dia tumbuh menjadi anak yang bertanggung jawab.
Selalu saja kau bela dia.
Mama tahu kau pasti mau pergi sama teman perempuan ya.
Ngomong apa mama nih?
Janganlah kau malu-malu sama mama kau ini.
Mama ini kan tak kaku seperti bapak kau.
Dari dulu aku sampai sekarang gak pandai kali aku bohongin mama.
Iya, Ma, aku mau jalan sama temen perempuanku.
Tapi abis itu aku langsung lanjut siaran, Mak.
Aku takut nanti dia marah.
Kau tenang saja, Oman.
Mulut mama ini terkunci rapat-rapat untuk kau.
Makasih ya, Mak.
Ya sudah kalau gitu aku pamit ya, Ma.
kayak gini aja deh
Gue udah ada di taman dekat rumah lo.
Lo di mana? Udah siap?
Eh, nggak pakai lama ya.
Dan gak usah kebanyakan dandan juga.
Ntar juga kalau misalnya gue dandan cantik, lo bakal ngelongo.
Abis itu lo bakal nganga, terus laler deh masuk ke mulut lo.
Pede banget sih lo.
Kok malah marah sih?
Ini lo mau marah atau mau ngedate?